Nah, ada banyak kisah-kisah inspiratif yang akan kami hadirkan di CNN Indonesia tentunya.
Dan salah satunya pemirsa di program CNN Indonesia Heroes baru saja meraih sebuah penghargaan.
Dari Anugerah Suara Sarasvati 2016 yang diselenggarakan oleh Koalisi Perempuan Indonesia.
Ada episode Kasih Bidan Kesih terpilih mendapatkan penghargaan ini.
Kami juga akan mengajak Anda untuk melihat lebih dekat sosok inspiratif Bidan Kesi.
Yang mengabdikan dirinya di sebuah desa, tepatnya di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Nah, inilah sosok Bidan Kesih yang mengantar CNN Indonesia Heroes mendapatkan penghargaan anugerah Suara Sarasvati tahun 2016.
Jadi Bidan Kesi ini adalah sosok inspiratif di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Yang mengembangkan perekonomian warga melalui posyandu.
Nah, Bidan Kesi juga memanfaatkan potensi daerah dengan mendirikan kelompok usaha ternak domba.
Bidan Kesi bekerja di daerah dan minim fasilitas kesehatan.
Ini bukan salah satu.
Bukan cuma terjadi di Kabupaten Bandung saja.
Ini cuma salah satu potret.
Dan di tangan Bidan Kesi, sebuah puskesmas tidak hanya berfungsi sebagai sarana kesehatan,
Tapi juga sebagai sarana membangun ekonomi masyarakat.
Dan Anda tentu saja dapat menyaksikan sosok inspiratif lainnya dalam CNN Indonesia Heroes.
Setiap hari Kamis pukul 14.30 hanya di CNN Indonesia.
Yang tentu saja Anda bisa lihat banyak sosok-sosok yang bisa menginspirasi kita dalam kehidupan sehari-hari.